Untuk memperkenalkan cita rasa kopi Robusta dan Arabica hasil dari perkebunan di kaki lereng Kawah Ijen.
Minggu siang, pemerintah Bondowoso menggelar uji cita rasa kopi Nusantara.
Dalam ajang itu, puluhan peserta dari berbagai daerah menampilkan kopi andalannya.
Termasuk kopi luwak dan kopi lanang yang sudah terkenal di mancanegara.
Puluhan stand dari berbagai kota penghasil kopi di Indonesia mulai Aceh hingga Nusa Tenggara Timur.
Berdiri tegak di tanah lapang Kecamatan Sempol, Bondowoso yang berada di kaki Gunung Ijen.
Seluruh stand ini memiliki kesamaan.
Yakni menyajikan kopi terbaik dari masing-masing daerah termasuk Bondowoso sendiri.
Yang menampilkan kopi arabica dan robusta andalannya.
Kita ingin pertama membangun jejaring kopi Nusantara.

Dan kita ingin juga mencari bibit-bibit dan produk-produk kopi terbaik di Indonesia.
Sekarang saja sudah kita bisa memilih 10 kopi terbaik.
Nanti akan disaring lagi sehingga akan muncul best of the best.
Dalam uji cita rasa kopi Nusantara ini,
Peserta yang mayoritas dari kelompok tani kopi mencoba memperkenalkan pada masyarakat luas.
Cita rasa kopi Arabica yang selama ini menjadi kopi andalan di Indonesia.
Masyarakat yang datang.
Bebas mencoba semua kopi yang disajikan di masing-masing stand.
Bahkan demi menambah aroma cita rasa kopi.
Beberapa peserta ada yang mencampur kopi Arabica Ijen ini.
Dengan jeruk nipis dan kayu manis untuk menambah segar setiap hidangan kopi.
Selain kopi yang siap saji, juga terdapat bubuk kopi arabica.
Dan bahkan salah satu peserta menyajikan kopi yang masih dalam bentuk biji.
Lengkap dengan mesin sortir yang biasa dipakai produksi sehari-hari.
Selain kopi, juga terdapat teknologi baru untuk menyangrai kopi.
Yang mampu memproduksi biji kopi siap giling dalam jumlah besar dengan sempurna.
Di kaki Gunung Ijen Bondowoso ini terdapat sekitar 7.300 hektare tanaman kopi Arabica.
Hektar kopi jenis Robusta. Selain itu juga.
Terdapat juga kopi luwak dan kopi lanang.
Yang kini telah memiliki pangsa pasar sendiri dan memiliki nilai jual yang tinggi.
Baik di Indonesia maupun di dunia.
Syaiful Kusmandani, Bondowoso.